Ya, walaupun opening ceremony belum dilakukan ya, tapi sudah ada beberapa pertandingan yang mengawali Asian Games ini.
Timnas U23 Indonesia akan berlaga dengan Palestina di ajang Asian Games malam hari ini.
Palestina sejauh ini unggul sebagai pemimpin klasemen sementara Grup A.
Namun timnas Indonesia sudah punya cara khusus untuk menghadapi Palestina.
Timnas U23 Indonesia akan berlaga dengan Palestina di ajang Asian Games malam ini.
Pertandingan digelar di Stadion Patriot Candrabaga, Bekasi, Jawa Barat, pukul 19.00 waktu Indonesia Barat.
Ini adalah laga kedua Indonesia di babak penyisihan grup A cabang olahraga sepak bola Asian Games.
Palestina sejauh ini unggul sebagai pemimpin klasemen sementara grup A berkat dua pertandingan sebelumnya.
Palestina mendapat 4 poin setelah mengalahkan Laos dan imbang melawan Taiwan.
Dilansir dari cnnindonesia.com,
Asisten pelatih timnas U23.

Indonesia sudah punya cara khusus untuk menghadapi Palestina.
Untuk masalah pertahanan, pelatih Luis Mia sudah memberi instruksi pada pemain.
Untuk mengurangi pelanggaran di sepertiga akhir lapangan.
Untuk mencegah lawan memiliki peluang berbahaya di depan gawang.
Bima Sakti menambahkan, Palestina memiliki pemain yang bagus.
Kaptennya adalah pemain berpengalaman.
Sementara pemain bernomor punggung 7 adalah motor serangan.
Timnas sepak bola Indonesia mengawali perjalanannya di grup A dengan kemenangan telak.
Tim Garuda berhasil mengalahkan Taiwan dengan skor 4-0.
Seluruh gol anak asuh Luis Mia tercipta di babak kedua.
Setelah berakhir imbang tanpa gol di 45 menit paruh pertama.
Masing-masing gol tim Garuda dicetak oleh Alberto Goncalves.
Dan sepasang gol indah Stefano Lillipali.
timnas sepak bola indonesia menang
Modal kemenangan meyakinkan melawan Taiwan plus keuntungan sebagai tuan rumah.
Menjadi modal berharga untuk Indonesia untuk kembali meraih kemenangan.
Pada pertandingan kedua kontra Palestina pada Rabu malam ini.
Sekitar 1 jam lagi ya.
Ada koresponden CNN Indonesia,
Mardika Utama dari Stadion Patriot Candrabaga Bekasi.
Kita sapa langsung Mahardika, selamat malam.
Sebelum, wah antusiasnya udah ini kelihatan sekali ya di belakang.
Tapi sebelum kita bahas antusias, analisa Anda nih.
Kansnya seperti apa timnas?
Indonesia ini? Mengingat pressure-nya sepertinya cukup tinggi karena kita tuan rumah.
Betul sekali Puspa, kalau kita bicara kans Indonesia memang di atas kertas.
Indonesia diunggulkan dengan kemenangan di awal pertandingan pada saat laga melawan China Taipei.
Dan juga plus dukungan dari supporter tuan rumah.
Dipastikan akan menjadi suntikan semangat bagi timnas Garuda Muda.
Untuk mendapatkan 3 poin selanjutnya di fase penyisihan grup A.
Tetapi Palestina juga tentu bukanlah
Lawan yang mudah, mengingat banyak pengamat praktisi sepak bola juga menyatakan bahwa.
Timnas Palestina merupakan salah satu tim terkuat di grup A.
Mereka dianggap memiliki sejumlah keunggulan.
Tim yang dilatih oleh Aiman Sondoka ini memiliki postur tubuh yang sangat tinggi.
Memiliki pengalaman di kancah Piala Asia.
Dan tentunya juga memiliki ketahanan fisik yang sangat prima.
Dan itu diakui pula oleh pelatih Luis Mia pada 2 hari yang lalu.
Secara taktikal hari ini tampaknya Mia akan tetap menurunkan.
dan ini adalah pertanyaan dari pemerintah
pertanyaan dari pemerintah
pertanyaan dari pemerintah
Saya baru saja menerima daftar susunan pemain.
Dan tidak ada nama Alberto Goncalves di starting eleven.
Itu artinya Stefano Lillipali didorong ke depan.
Sementara yang akan menggantikan peran Stefano Lillipali di gelandang serang adalah
Septian David Maulana, gelandang muda dari Mitra Kukar yang sudah pulih dari cedera.
Itu artinya pula Indonesia tidak akan menggunakan striker murni dalam skema penyerangan mereka.
Atau menggunakan skema false nine.
Sejumlah pengamat seperti Sultan Harahara.
Misalnya yang saya wawancarai kemarin menyatakan bahwa Indonesia harus mewaspadai serangan-serangan balik.
Dan juga skema bola-bola mati baik dari tendangan penjuru maupun juga dari tendangan bebas.
Karena postur tubuh tinggi yang dimiliki oleh pemain-pemain Palestina seperti Muhammad.
Itu bisa membahayakan gawang yang dijaga oleh Andritany.
Beberapa pemain juga tampak dilakukan rotasi seperti Gavin Quad Adsit.
Yang saat ini mulai masuk ke starting eleven menggantikan Putu Gede Juniantara.
Yang kemarin menjadi pemain yang pertama tampil begitu.
Begitu pula dengan di lini tengah, Evan Dimas tampak diistirahatkan pada malam hari ini.
Dan pertandingan malam hari nanti satu jam lagi dipastikan akan seru.
Karena ini juga merupakan laga, bisa dikatakan laga persahabatan, laga antara kedua negara yang bersaudara.
Ini terlihat juga dari banyaknya supporter tim nasional Indonesia juga yang menggunakan shawl.
Ataupun juga aksesoris negara Palestina.
Meskipun begitu tampak mereka.
Antusias atau optimistis bahwa Indonesia akan meraih 3 poin pada pertandingan malam hari nanti.
Oke, targetnya cukup besar, strateginya juga sudah matang sepertinya.
Kemudian sekarang supporternya di belakang Anda sangat riuh sekali.
Ini seperti apa pengamanan di sana? Apakah masih dibuka gate-nya, seperti apa?
Ya, pengamanan dari pihak kepolisian dari Polres Bekasi.
Ataupun juga dari Polda Metro Jaya disiagakan sebanyak 1.700 personil.
Pengamanan ini memang sangat ketat.
Semua penonton yang datang ke Stadion Patriot Candrabaga ini.
Barang bawaannya diperiksa dengan sangat ketat menggunakan X-ray.
Tidak boleh membawa senjata, tentunya tidak boleh membawa kembang api, botol minuman, rokok, dan juga pemantiknya juga dilarang.
Untuk dibawa ke dalam tribun.
Para penonton pun tampak sangat antusias untuk datang dengan berbagai aksesoris mereka.
Berbagai merchandise berbau tim nasional Indonesia Merah Putih.
Tampak akan meramaikan kembali kota Bekasi ini seperti yang terjadi pada hari Minggu lalu.
Dan ini juga memang terlihat dari penjualan tiket yang dilakukan baik secara online ataupun juga offline.
Secara online tiket untuk kategori B atau kategori non VIP sudah ludes terjual.
Begitu pula di penjualan secara offline di stadion yang dimulai sejak pagi hari tadi juga sudah habis.
Dan tinggal menyisakan tiket di kelas VIP saja yang dipatok dengan harga Rp150.000 sampai Rp250.000.
Jadi dipastikan lebih dari 20.000 penonton akan menjadi pemain ke-12.
Membantu Stefano Lillipali dan kawan-kawan untuk meraih kemenangan berikutnya.
Agar bisa lolos ke fase berikutnya di Asian Games 2018 ini.
Oke, Mahardika, terima kasih banyak, doa kami.
Semoga target 3-0 bisa ya, amin.
Mardika Utama, koresponden CNN Indonesia dari Bekasi, Jawa Barat.
Berikutnya dari kata kunci Indonesia versus Palestina, kata apa saja yang kemudian dicuitkan oleh netizen?
saya ajak anda untuk melihat data ontologi yang sudah dikumpulkan
Yang sudah dikurasi oleh tim Transmedia Sosial.
Kita buka bola besarnya.
Kata-kata yang begitu banyak dicuitkan jadi ini ya trending topic Timnas Day.
Seperti biasanya apa pun pertandingannya pasti Timnas Day.
Yang pertama pastinya adalah timnas, kata besarnya yang dicuitkan.
Kata kedua selain timnas adalah Palestina.
Mengingat ini melawan Palestina dan ternyata tadi kata Mahardika banyak juga yang pakai atribut Palestina ya.
Dan berikutnya adalah kawan, ini dia.
Ini pertandingan persahabatan bisa dikatakan.
Dan juga kata lain yang related dengan kalimat atau kata.
Timnas ini adalah kuat berhadapan, dukungan dan juga Garuda.
Kita tutup bola ontologinya, sekarang kita buka komentar netizen.
Dukungan ini ramai sekali di lini masa antara Indonesia melawan Palestina.
Dukungan untuk Indonesia pastinya kita buka dari akun yang pertama.
Ini dia, yang pertama dari @PSSI.
Dukung dan saksikan Timnas U23 melawan Palestina pada grup fase atau fase grup Asian Games 2018 malam ini.
Di Stadion Patriot Candrabaga Bekasi.
Tagar kita Garuda.
Yang kedua selanjutnya bergeser dari @mohmahfudmd.
Ini siap-siap kawan katanya.
Malam ini Asian Games mempersembahkan pertandingan sepak bola bermutu.
Selanjutnya dari @lutfiyahya.
Semoga pendukung timnas Indonesia di ajang Asian Games dapat menyambut tamu kehormatan kita yakni Palestina.
Yang merupakan saudara bangsa Indonesia.
yang merupakan saudara bangsa indonesia
Dengan sebaik-baiknya pastinya.
Dan selanjutnya dari yang keempat.
Lanjutkan kemenangan untuk meraih medali emas Asian Games.
Seluruh masyarakat Indonesia mendukungmu.
Dan yang terakhir dari @arimarindra.
Semoga nggak ada berantem beranteman.
Palestina keluarga kita juga loh.
Kalau menang ataupun kalah, bendera Indonesia berkibar bersanding dengan bendera Palestina.